Mama, jangan bawa pergi Dewi, Ma. Tante tolong, Tante. Tante tolong. Tante tolong, Tante bilangin ke Mama jangan bawa pergi Dewi. Saya cuma ingin beri semangat buat Satria. Tolong, Tante. Perlu. Tante. Mama, Satria mohon, Mama, mohon, Mama. Mama jangan bawa pergi Dewi. Dewi, Mama. Ya dia ngomong sendiri.
Dia suka dengan Satria. Terus kamu cemburu? Cemburu? Buat apa? Aku nggak punya perasaan apa-apa sama dia. Dan bukan hak aku untuk
Cemburu sama dia. Aku biasa aja kok. Siapa lagi pagi-pagi udah telepon? Halo? Apa? Donor mata untuk Satria udah ada? Ya. Pasti, pasti, pasti. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Selamat pagi juga.
Oh, mata Satria sudah ada. Oh, baby, baby, bala bala. Banjir bandang. Gawat. Satria senang. Sebentar.
Indi, kamu masak semua ini?
Ayo semua senyum.
Bayi telanjang, senyum manis manja.
Selamat datang di meja makan ya.
Tumben kamu rajin, Di.
Aku punya kabar yang sangat menyenangkan.
Satria, sebentar lagi kamu akan normal kembali.
Yang sudah disiapkan.
Untuk Satria.
Aku senang banget dengarnya.
Syukurlah kamu nggak usah nunggu terlalu lama ya, Sat ya.
Selamat ya, Sat ya.
Gue ikut senang.
Ternyata ada juga orang baik yang mau menyumbangkan matanya.
Minum pletok sambil makan kue pulen.
Kok kamu silent?
Sayang, operasi matanya dijadwalkan besok.
Jadi hari ini kita harus ke rumah sakit untuk persiapan.
Mama pasti antar kamu.
Satria nggak bisa ke sana sekarang, Ma.
Masih ada urusan yang harus diselesaikan.
Nanti aja Satria ke sananya sendirian.
Udah, Mama tenang aja.
Satria pasti datang kok ke rumah sakit.
Ini buat kamu, Wi.
Dalam rangka apa, Sat?
Wah, selamat ya, Sat.
Aku turut senang pokoknya.
Kamu gak seneng?
Aku nggak berhak minta apa pun sama kamu, Wi.
Aku ini kan bukan siapa-siapa kamu.
Tapi kali ini, Wi, aku benar-benar butuh bantuan kamu.
Aku mau kamu temenin aku ke rumah sakit.
Kamu mau nggak?
Aku?

Aku takut banget datang ke sana.

Aku pernah gagal operasi.
Dan sekarang semangat aku kalah besar sama rasa takut aku.
Meskipun rasa takut itu masih besar.
Aku tahu kamu tuh kuat.
Kamu harus semangat.
aku harus berhati hati
aku mau pergi ke rumah sakit
Aku mau kamu temenin aku ke rumah sakit.
Karena kamu satu-satunya orang yang bisa buat aku tenang.
Ya udah, aku mau.
Tapi aku harus minta izin sama Pak Jos dulu.
Memangnya harus kamu yang antar, Wi?
Keluarganya ke mana?
Ini kan operasi besar, Pak.
Saya ingin kasih dukungan.
Kamu itu kayak cheerleader ya.
Operasi kok pakai dukungan segala sih, Wi?
Saya ingin beri semangat.
Saya ingin nolong dia supaya dia tegar.
Dewi. Mana
aku mau pergi ke rumah sakit
saya ingin beri semangat
Kamu, Wi.

Lain kali kalau cari temen itu yang gagah dong.
Jangan kayak gitu.
makasih ya pak

saat ya ke cepat
Sesepuh buaya lagi mojok di pangkalan.
Jam segini kok belum datang?
Nanti jerawat batu dikompres kempes.
Ini.
Sebentar lagi datang. Semua di sini buat kamu. Kamu tarik napas. Nah, nah, nah.
Anak kerbau pakai poni. Ngapain kamu ke sini?
Ma, Satria yang ajak Dewi ke sini.
Satria mohon Mama jangan usir Dewi ya.
Flu burung bukan flu babi. Aku bilang pergi.
Mama, Mama nggak dengar Satria yang bawa Dewi ke sini.
Mama, Mama, Mama, Mama mau Dewi ke mana? Mama, jangan, jangan, Mama. Satria mohon, Mama. Jangan bawa pergi Dewi. Mama, jangan bawa Dewi. Mama, Mama, Mama, Mama, tunggu.
mama mama tunggu satria mohon
Jangan bawa pergi Dewi.

Aku mohon, Dewi.
mama tunggu mama
Iya.
dwi jangan pergi
tante tunggu mama
Udah.
Mama tunggu, Mama. Tolong, Tante, saya mohon. Nggak boleh kayak gini. Tante.
Tante, aku harus pergi. Tante, aku harus cari Dewi.
Kamu itu masalah untuk Satria.
Kan kamu udah bikin Satria ketabrak.
Mau ngegagalin operasinya Satria?
Bikin Satria sekarat.
Masih kurang puas juga.
Kamu mau bikin Satria mati?
Mama, Mama, Mama jangan sakitin Dewi, Ma.
Mas Satria mohon jangan sakitin Dewi.
Dewi, kamu di mana?
Dewi, kamu apa?
Kamu benar gak apa-apa.
Kamu baik-baik aja. Gak apa-apa, gak apa-apa, Kak.
Untuk apa lagi sih kamu belain Dewi?
Dia itu udah bikin hidup kamu berantakan, sayang.
Cukup, Satria bilang.
Mama jangan pernah usir Dewi.
Jangan pernah, Ma.
Suruh Dewi pergi, saya.
Jangan ganggu Satria.
Mama jangan pernah usir Dewi.
Biar aku bantu kamu diri.
Biar aku bantu kamu.
Benar kamu gak apa-apa.
Kalau Mama tetap usir Dewi.
Satria nggak mau dioperasi.
Satria nggak akan pernah mau dioperasi, Ma.
Gak akan pernah, Ma.
Satria mau dioperasi cuma karena Dewi.
Untuk melihat Dewi.
Gak ada yang lebih penting di dunia ini selain dia.
Mama jangan usir Dewi ya. Satria mohon. Kalau Mama usir Dewi,
Percuma Satria ngeliat.
Percuma gak ada artinya, Ma.
Lebih baik Satria nggak usah dioperasi.
Kamu bilang tadi.
Kamu mau dioperasi?
Emangnya dia itu siapa?
Dia itu bukan siapa-siapa, sayang.
Kamu dioperasi untuk diri kamu sendiri.
Dan untuk Mama.
Bukan untuk dia.
Aku juga gak asal-asalan.
Gak ada yang lebih membahagiakan bagi aku selain melihat Dewi.
Udah cukup bagi aku melihat Dewi menderita.
Dewi butuh orang yang bisa melindungi dirinya, Ma.
Dan aku harap orang itu adalah aku.
Ternyata Satria benar-benar cinta sama Dewi.
Ah, Satria tuh udah sinting dia.
Gak ada satupun orang yang boleh bilang Satria sinting.
Kamu nggak jatuh kan tadi?
Kamu mungkin keserempet makhluk halus, sayang.
Kamu sadar kan?
Enggak, Ma. Aku sadar.
Aku sesadar-sadarnya.
Apa ada yang salah dengan keinginan aku ini?
Kamu lupain Dewi.
Karena Mama gak akan pernah setuju.
Mama gak akan pernah kasih restu.
Mama gak mau kamu berhubungan sama Dewi.
Kamu nggak pantas.
Cukup, cukup, cukup ya, cukup.
Cukup, kamu harus tenang dulu.
Kamu nggak boleh jerit-jerit kayak begini.
Kamu harus tenang.
Gak pantas kamu cintanya Satria.
Bisa diselesaikan.
Udah diam dulu.
Ini rumah sakit.
Tante minta tolong kamu pergi dulu ya.
Biar semua keadaan tenang dulu.
Kamu pergi ya.
Apa pun, tolong bawa Dewi pergi dari sini.
Ayo.
Kita pergi dari sini.